Bagi umat Islam, gerakan sholat mempunyai banyak keutamaan.
Yang mampu menyehatkan badan sesuai yang dijelaskan dalam sebuah buku berjudul.
Mukjizat Gerakan Sholat, karya seorang dokter bedah dari Bantul, Yogyakarta, Sagiran.
Sholat dimulai dengan posisi berdiri yang rileks.
Yang menyeimbangkan posisi berdiri manusia pada umumnya.
Dengan posisi kaki lurus mengarah ke kiblat. Betapa di luar sholat itu posisi kita itu kayak begini. Oke? Sehingga sisi luar dari alas kaki kita itu lebih banyak tergerus. Sementara ketika sholat, ayo.
Supaya titik tumpunya itu berpindah ke sebelah dalam, bukan di luar.
Saat melakukan takbiratul ihram ada manfaat kesehatan.
Terutama bagi tubuh bagian atas dan organ dalamnya.
Betapa kita mengangkat seperti ini, itu sudah sangat luar biasa.
Mohon maaf, ini adalah yang namanya musculus pectoralis.
Otot dada ini sangat kencang karena digunakan untuk fiksasi bahu.
Menurut Sagiran, membuka bahu dan melafalkan takbir seakan memiliki kerja yang berlawanan.
Namun ternyata justru banyak manfaat kesehatannya.
Diafragma inilah yang kemudian bertugas untuk seakan-akan memompa udara dalam keadaan rongga dada.

ketika diafrahma ini menyebabkan kelembapan
Negatif tapi harus keluar bunyi, dia memompa gitu.
Luar biasa ini.
Padahal di diafragma ini tergantung organ-organ, misalnya ada liver.
Ada gaster lambung, kemudian ada limpa, ada pankreas, ada ginjal.
Seakan-akan saya bisa mengatakan begini.

Sholat ini mengolahraga.

Bersedekap dengan baik juga berefek pada organ tubuh atas.
Menaikkan seperti ini dan terus kita biasanya membaca.
Itu tadi itu loh, mempertahankan rongga dada yang terus lebih lebar dari situasi normalnya.
Begini, ini bisa lebih lebar.
Ini juga bermanfaat bagi, jadi istilah saya muscle pumping.

Pemompaan oleh otot-otot untuk memperlancar peredaran darah maupun cairan getah bening.
Sementara itu, gerakan ruku yang sempurna menjadi resep anti bungkuk. Jadi tulang-tulang belakangnya itu meregang.
Coba, betapa banyak orang mengalami nyeri punggung dan didiagnosis oleh dokter namanya saraf kejepit.
Inilah manfaatnya rukuk yang benar.
Sujud memiliki gerakan yang khas dibanding aktivitas lainnya.
Yang uniknya menempatkan posisi kepala di bawah jantung yang disebut Sagiran sebagai resep anti stroke.
Sujud yang baik dan benar akan melatih elastisitas pembuluh darah tersebut.
Nah, kalau elastik maka aliran lancar, tidak gampang tersumbat.
Kalaupun tensinya tinggi karena elastis tidak gampang pecah.
Jadi pemirsa, kalau tadi ketika rukuk saya bilang, terutama untuk ibu-ibu, rukuk adalah resep anti bungkuk.
Nah, ini untuk sujud. Sujud adalah resep anti stroke.
Gerakan penutup berupa duduk tahiyat akhir juga punya fungsi penyeimbang posisi organ-organ dalam manusia.
Belum lagi paru-paru.
Kanan kiri juga nggak sama.
Ingat ya, di sebelah kiri itu ada jantung.
Maka paru-parunya, terutama salurannya, itu yang sebelah kanan itu curam.
Yang sebelah kiri itu landai.
Nah, ketika kita itu duduk seperti ini, justru ini jadi sama.
Dari yang tadinya begini jadi begini.
Jadi pemirsa, saya kelewat yakin dah.
Bahwa posisi-posisi sholat kita ini seakan-akan menjadi balancing dari posisi-posisi umumnya di luar kita sholat.
Akhirnya, Sagiran punya pesan penting bagi umat Islam dalam menjalankan sholat untuk mencapai kesehatan fisik.
Jagalah sholat, jangan kau terlambat. Jagalah sholat, lentera hidup sehat.
Tim Liputan CNN Daerah Istimewa Yogyakarta.